Semen Padang FC anggarkan 5 miliar rupiah untuk renovasi Stadion Gor Haji Agus Salim Padang.
Stadion ini rencananya akan dijadikan markas mereka untuk mengarungi Liga 1 musim 2000.
Semen Padang FC alokasikan anggaran sebesar 5 miliar rupiah untuk merenovasi Stadion Gor Haji Agus Salim Padang.
yang akan dijadikan kandang dalam mengarungi liga satu musim dua ribu dua puluh empat dua ribu dua puluh lima
Anggaran terbesar tersedot pada penggantian rumput stadion.
Karena rumput Stadion Agus Salim, Padang tidak masuk standar rumput untuk Liga 1.
Selain rumput, tahap awal perbaikan akan dilakukan untuk 19 bagian.
Di antaranya perbaikan ruang ganti dan penambahan ruang video asisten referee VAR.
Untuk mengejar waktu, Semen Padang FC berharap renovasi dapat dimulai pada pertengahan Mei 2024 ini.
Renovasi dapat dimulai setelah penandatanganan MOU dengan pemerintah Provinsi Sumatera Barat.
Sebagai pemilik Stadion GOR Haji Agus Salim Padang.
Rencana tahap 1 untuk renovasi itu nilainya kurang lebih hampir 5 miliar gitu ya.
Dan kami sudah menjelaskan beberapa item yang wajib kita perbaiki.
Dan secara ofisial hari Jumat kemarin kami sudah mengirimkan suratnya untuk dilakukan MOU.
Di mana biaya renovasi yang kami keluarkan ini menjadi atau dikompensasikan menjadi sewa kelola Haji Agus Salim Padang kepada Semen Padang FC.
Jika MOU dengan pemerintah Provinsi Sumatera Barat terlaksana,
Skuad Kabau Sirah targetkan perbaikan tahap pertama untuk 19 bagian.
Yang direncanakan bisa selesai dalam waktu 3 bulan.